Simpel sekali Putri cara-caranya ya. Betul.
Sekarang kami ajak Anda ke mancanegara, ke Brussel, Belgia yang hingga hari ini masih mencekam setelah menjadi lokasi penangkapan salah satu tersangka serangan Paris.
Ada tiga bom yang meledak di pusat keramaian kota Brussel.
Penyelidikan soal pelaku serangan bom di kota Brussels memang terus dilakukan.
Kepolisian Belgia pada Selasa waktu setempat merilis foto terduga pelaku serangan bom di bandara kota Brussels.
Menurut petugas keamanan setempat, dua orang yang membawa troli di ruang tunggu bandara itu diduga kuat membawa bom yang digunakan untuk meledakkan diri.
Dalam kejadian itu, ISIS mengklaim bertanggung jawab atas serangan bom yang mengguncang kota Brussels pada Selasa kemarin.
Dan pemerintah Belgia hari Selasa waktu setempat mengonfirmasi ada 3 buah bom di bandara kota Brussel menurut Gubernur Provinsi Flemish Brabant.
Dua bom meledak pukul 9 pagi di bandara.
Dan bom ketiga diledakkan oleh petugas keamanan anti ranjau.